Polisi lalu lintas kembali mendapat apresiasi dari masyarakat.
Setelah melakukan tugas mulia membantu seorang ibu yang hendak melahirkan di Tol Jor, Jakarta Barat pada Kamis lalu.
Kompol Purwanta yang merupakan Kanit Lantas Polsek Taman Sari berhasil membawa seorang ibu bernama Eki Dini Monica.
Dan suaminya Zainal menerobos kemacetan panjang akibat adanya dua truk yang terlibat kecelakaan.
Menurut Zainal, dirinya berencana membawa sang istri untuk melahirkan di kampung halaman di Pemalang, Jawa Tengah.
Namun saat di dalam bus, sang istri kesakitan karena hendak melahirkan.
Dirinya pun memberanikan diri memberhentikan mobil polisi lalu lintas yang sedang berpatroli dan meminta diantarkan ke rumah sakit terdekat.
Dan dengan sigap kepolisian menerobos kemacetan.
Melihat momen kelahiran sang anak yang dibantu oleh petugas kepolisian, Zainal pun memberi nama sang anak dengan nama Muhammad Perwira Sambodo.
Dari Kalideres mau arah pulang ke Jawa.
Pas itu udah kerasa sakit.
Saya langsung ini nanya ke supir, mau bilang suruh cari rumah sakit terdekat.
Kalau enggak puskesmas apa.
Pas kebetulan juga ada bapak ini.
Itu ketemunya di mana tuh sama Pak Polisi?
Jumat pagi, Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya mendatangi pasangan Eki dan Zainal.
Sambodo mengucapkan terima kasih kepada orang tua yang memberi nama.
Sama dengan dirinya.
Pihaknya berencana akan memberikan penghargaan kepada anggotanya.
Hal ini dilakukan untuk memotivasi anggota lain.
Tentu ada reward buat yang bersangkutan, buat yang menolong.
Walaupun sebetulnya kami semua melaksanakan tugas ini tanpa mengharapkan penghargaan.
Seperti diberitakan sebelumnya, anggota kepolisian pada Kamis sore berhasil membawa seorang ibu yang hendak melahirkan di dalam bus.
Dan diantarkan ke rumah sakit untuk menjalani proses persalinan.
Badru Zamal, Jakarta.